Bergabung Suko Widodo, Ketua Pusat Informasi dan Humas Universitas Airlangga.
Pak Suko, selamat malam.
Pak Suko, terkait dengan kasus ini sejauh mana penyelidikan perkembangan kasus, kemudian kabarnya dari Universitas Airlangga hari ini juga mengadakan sidang kode etik.
Seperti apa informasi lanjutannya, Pak Suko?
Ya, Mbak Tiffany, hari ini tadi jam sekitar 11 berlangsung audiensi yang mungkin lebih tepat dari perwakilan health center fakultas dengan keluarga si G ini.
Nah, di dalam audiensi itu kita jelaskan permasalahan-permasalahan yang sekarang itu menjadi viral, menjadi perbincangan publik, dan keluarga ternyata sudah mengetahui masalah.
Nah, dari situlah kemudian ada sejumlah informasi yang kita gali.
Nah, dari informasi yang kita gali, kemudian kita kompilasi dengan laporan-laporan dari sejumlah mahasiswa yang merasa mungkin dirugikan atau mengetahui dan pernah berinteraksi dengan yang bersangkutan.
Nah, dari dua kompilasi dan kemudian data-data akademis.
Nanti tim etik.
Baru merumuskan kira-kira tindakan apa terhadap peristiwa yang sedang melanda si yang bersangkutan.
Oke, tadi Pak Suko sampaikan keluarga sudah mengetahui kasus ini.
Apakah keluarga mengetahui kasus ini memang dari informasi dari pemberitaan yang beredar atau dari keterangan GN sendiri, Pak Suko?
Artinya memang menyatakan betul melakukan perbuatan tersebut yang bersangkutan.
Ya, kami masih mendalami ada catatan yang mungkin tidak bisa saya ungkap ke sini karena ini kan bagian dari proses pelacakan yang kami sampaikan.
Tapi yang prinsip kami sudah menangkap kira-kira data-data yang sangat penting mengenai yang bersangkutan.
Data itulah yang kemudian menjadi bahan bagi para tim help center dan.
Tim kode etik untuk nanti membuat keputusan.
Ya tentu kan kita harus hati-hati karena kan peristiwa ini kan peristiwa yang ya sangat memprihatinkan, tidak kita kehendaki semua.
Dan kami juga terkejut dengan peristiwa yang terjadi minggu lalu.
Oke, apakah pihak universitas juga hari ini pada saat melakukan audiensi juga berkomunikasi dengan G?
Enggak, jadi memang sudah sepakat.
Karena kepentingan tertentu kita hanya berkomunikasi dengan pihak keluarga.
Oke, dari laporan-laporan korban yang saat ini sudah diterima oleh pihak universitas seperti apa Pak Suko?
Artinya betul dengan modus yang sama, berkedok riset, kemudian korban diminta untuk membungkus tubuhnya, membungkus badannya menggunakan kain jarik.
Semua seperti itu atau mungkin juga ada kemungkinan korban dari luar universitas kah?
Ya, macam-macam, Mbak. Yang prinsipnya memang orang-orang yang atau orang anak yang melaporkan itu pernah berinteraksi terutama lewat chat.
Kemudian di driving untuk melakukan sebagaimana yang beredar itu, jadi melakukan tindakan-tindakan yang seperti membungkus.
Namun demikian juga ada yang mengatakan saya pernah disuruh begini, begini, dan sebagainya.
Tetapi saya menolak misalnya semacam itu. Jadi data itu yang beberapa data memang masih levelnya sumir ya.
Jadi hanya melaporkan saya pernah di apa istilahnya dicoba untuk diajak apa ya melakukan sesuatu tapi dia menolak misalnya.
Memang begini Mbak, kalau melihat rata-rata adalah apa ya, ada istilahnya power relation ya.
Jadi yang menjadi diajak berinteraksi untuk hal itu.
Itu adalah mahasiswa baru biasanya dilakukan website itu. Jadi.
Dan posisi G merupakan senior, betul ya berarti ya Pak Suko.
Dan masih tercatat sebagai mahasiswa aktif.
Apakah pihak kampus juga melakukan pendalaman?
Mungkin keterangan dari lingkungan, dari teman teman yang bersangkutan.
Bagaimana kemudian perilaku atau gerak gerik atau juga membaca melihat rekor nilai nilai akademik.
Yang bersangkutan sehingga mungkin ini juga bisa menjadi pendalaman, Pak Suko.
Ya, betul Tiffany. Jadi kami pun juga melihat track record akademis.
Posisinya kan sekarang semester 10 ya, semester yang ada batas di mana nanti kalau dia tidak menempuh tertentu.
Maka para akademis bisa berhenti, tapi itu ada regulasinya.
Tapi yang pasti bahwa dalam semester terakhir ini, semester 10 ini.
Menurut informasi dari dosen pembimbing skripsi, yang bersangkutan tidak pernah konsultasi.
Biasanya kan dalam satu semester itu kan katakan 12 kali dia harus ketemu dosennya.
Untuk mendiskusikan skripsinya sebelum ujian.
Tapi semester ini sama sekali tidak dimanfaatkan oleh yang bersangkutan.
Dan sejak Maret itu memang yang bersangkutan.
Sedang tidak berada di Surabaya.
Oke, dari laporan korban-korban yang masuk ke pihak universitas sampai dengan sejauh ini.
Apakah artinya kemungkinan akan menempuh upaya atau jalur hukum?
Sebagian besar bukan korban ya, dia mengatakan yang lebih banyak melaporkan.
Jadi saya tahu, saya pernah, tetapi pada level itu memang kita, apa ya, belum sampai ke sana.
Tentu kalau nanti ditemukan ada data data yang kuat.
Kita mendorong kepada mereka yang lapor dan mungkin merasa pernah diperlakukan dan itu berbahaya.
Tentu kita dorong untuk memberikan laporan kepada pihak yang berwajib.
Tetapi secara prinsip tentu saja kampus kan ada pedoman perilaku mahasiswa.
Nah, itu ada aturannya, misalnya mahasiswa tidak boleh.
Misalnya membawa minuman keras atau minuman dan sebagainya.
Itu salah satu contohnya, tentu itu ada sanksinya.
Dalam kasus ini tentu kalau itu terbukti ya pasti pihak kampus secara internal, secara etnik.
Akan membuat keputusan sesuai dengan pedoman yang.
Oke, sehingga memang belum ditetapkan atau dijatuhkan sanksi ya sampai dengan sejauh ini ya.
Dari sidang kode etik dari pihak universitas ya, Pak Suko ya?
Kita berharap dalam 1-2 hari ini.
Segera tuntas keputusan itu karena insya Allah sudah cukup data-data yang kita peroleh, Mbak.
Oke, baik. Terima kasih Pak Suko Widodo sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.